Tolong kamu jelaskan.
Sebentar lagi kita pulang ya, Nak.
Mumpung masih libur, kamu bisa jalan-jalan di sekitar sini.
Sungai Daga itu indah loh.
Tapi ingat, jangan jalan-jalan sendirian.
Kok sore sih pulangnya?
Apa gak inget apa kemarin Bunga tuh sempat diculik?
Iya, tapi kan sekarang ada kita, mamaku sayang.
Lagian di depan juga ada Pak Naryo.
Udah deh, tenang aja, nggak apa-apa.
Lagian kalau tahan-tahan terus, kapan dapat pacarnya Bunga?
Bilang aja papa tuh pengen ketemu sama si Malika.
Oh, jadi sekarang papa nih yang diposesifin.
Kevin.
Papa gitu sih.
Orang serius malah dibercandain.
Non Bunga, tuan sama nyonya itu kalau lagi berantem itu lucu ya, Non ya.
Iya, Pak, lucu banget.
Mama itu suka marah gitu kalau papa tuh pikirannya selalu logis terus.
Iya Non, namanya juga pasangan suami istri.
Jadi saling melengkapi gitu.
Kenapa selalu sama?
Siapa sosok jubah hitam itu?
Kenapa ada Danum di dalamnya?
Dan pria bertangan buaya.
Sampai sekarang, aku belum bisa menceritakan kejadian malam itu ke mama papa.
Kenapa aku ingin selalu melihat dia?
Atau apa benar kata Ratu enggak?
Ini hanya karena dalam tubuhku ada ari-ari bunga.
Gue.
Ah!

dan juga taliban
Aduh, Pak dosen.
Nyetirlah yang benar.
Ada yang luka atau?
Tak apa, melihatmu.
Luka aku pun sembuh.
Berdiri ya, Kak.
Saya mau ke rumah. Oh, mau ke rumah?
Kalau gitu saya antar aja ya.
Salam be, Bang Danum.
Nanti kalau papa.
Bunga lagi jalan-jalan ya sekitar sini.
Saya antar ya, Non ya.
Gak perlu, Pak. Bunga cuma
Sebentar aja kok.
Salam B. Hati-hati ya, Non.
Gimana?
Sedang cari apa kau?
Sepertinya tertinggal di rumah.
Kau jaga warungku ya, aku ke rumah sebentar.
Sudah, sebentar saja. Ya, tunggu ya.
Jadi, Pak dosen mau pulang hari ini?
Karena kan saya udah terlalu lama di sini.
Ah, baru juga beberapa hari, Pak.
Bunga cuma pengen jalan-jalan aja sekitar sini kok.
Salama' Bunga.
Kau mirip sekali dengan Ratna.
Bawa dia itu dompet. Mana ya?
Jangan kau dekati Bunga.
Apa yang telah kamu perbuat?
Danu, lepaskan Pak Darwis.
Ada apa ini?
Tolong kamu jelaskan.
Ini jelaskan sama saya.
Malika harus dirawat.
Tadi itu bukan Kak Malika.
Ratu Siluman Buaya.
Kenapa kamu bisa tahu?
Kalau Kamalika itu siluman.
Kamu juga siluman.
Kamu juga jangan asal bicara, Kamayus.
Baik Pak Kades.
baik pak kades
Mulai saat ini.
Kamu saya berhentikan menjadi petugas jaga desa.

Aku.
Aku
Karena
buat cermin akibatmu
gajian nya andungtheater ya

bagus waktu bagus su
Apa kabarnya Bunga ya?
Mamanya.
dari gak microphone nya

mamanya udah gak pernah nelfon lagi